Pimpinan Pondok Pesantren Al Zaitun Panji Gumilang sempat menggugat Menko Polhukam Mahfud MD sebesar 5 triliun di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sebelum akhirnya dicabut, kini giliran Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil yang digugat oleh Panji Gumilang.
Bagaimana Pemprov Jawa Barat menghadapi gugatan baru Panji Gumilang?
Sore ini kita akan membahasnya dengan Tepi Wawan Darmawan, Kepala Biro Hukum dan HAM Sekretariat Daerah Provinsi Jawa Barat.
Selamat sore Pak Tepi.
Selamat sore, Mbak Primana.
Pak Tepi, ini Panji Gumilang menggugat Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil. Apakah Biro Hukum Setda Pemprov Jabar sudah mengetahui isi gugatannya?
Belum, Mbak, belum, kita belum mendapatkan salinannya, jadi belum mendapat pemberitahuan secara resmi dari pengadilan sampai hari ini.
Oke, jadi belum diketahui ya, tapi kisi-kisi gugatannya sudah dengar dong. Kalau dari Panji Gumilang waktu menggugat Pak Mahfud MD kan menggugatnya 5 triliun. Ini apakah sama?
Juga belum dapat gambaran, belum dapat gambaran, Mbak, belum, ya, sama sekali belum. Ya.
Apakah kemudian gugatannya terhadap Pak Ridwan Kamil ini sudah diprediksi sebelumnya oleh Pemprov Jabar?
Belum, Pak. Kita belum tidak menduga, tidak juga mengira-ngira apakah akan melakukan adanya gugatan terhadap hal ini.
Oke, Pak Tepi.
Apakah kemudian gugatan terhadap Ridwan Kamil ini karena Gubernur Jawa Barat membentuk tim investigasi untuk menuntaskan polemik Ponpes Al Zaitun?
Ini akar masalahnya memang di situ ya?
Kalau dari pemberitaan memang ke arah situ, tetapi ya saya ingin pastikan lagi ya sebelum kami mendapatkan informasi resmi, tentu saya belum dapat memastikan apakah memang hal tersebut yang akan disangkakan oleh penggugat.
Sudah dikomunikasikan mungkin dari pihaknya Panji Gumilang?
Kepada Pemprov Jawa Barat?
Melalui saya dan sepengetahuan saya juga belum ada konfirmasi atas ini.
Oke, strategi Biro Hukum Pemprov Jabar menghadapi gugatannya Panji Gumilang terhadap Gubernur Jabar Ridwan Kamil seperti apa? Ya.
Yang pasti kita siap, sebagaimana juga arahan Pak Gubernur bahwa ini merupakan hak dari seluruh warga negara.
Nah, kami Biro Hukum yang memang secara atribut memiliki tugas.
Dalam menghadapi masalah seperti ini.
Tentu juga sudah mulai mempersiapkan diri, mengumpulkan bahan, berkoordinasi dengan seluruh tim, khususnya tim investigasi.
Kemudian juga kita mencoba mengumpulkan kira-kira juga mengumpulkan bahan apa yang diperlukan.
Yang akan terkait, yang seluruhnya memang berhubungan dengan peristiwa yang kita hadapi pada saat pelaksanaan kegiatan.
Yang berhubungan dengan Ponpes.
Keajaiban tersebut.
Oke, Pak Tepi, kalau sebelumnya Panji Gumilang menggugat Mahfud MD ya sebesar 5 triliun secara perdata.
Kemudian dicabut. Apakah kemudian Pemprov Jabar optimis bahwa Panji Gumilang juga akan mencabut gugatan terhadap Kang Emil, terhadap Gubernur Jabar?
Saya juga tidak bisa menduga-duga itu, Mbak.
Tapi optimismenya dari Pemprov Jabar seperti apa, Pak Tepi?
Bahwa kita yakin apa yang disangkakan, apa yang digugat dengan apa yang telah dilakukan.
Oleh Pak Gubernur, kita yakin itu seluruhnya ada dalam norma hukum.
Ada dalam satu koridor yang memang menjadi kewajiban hukum bagi Pak Gubernur.
Terhadap menghadapi sebuah peristiwa yang terjadi.
Saya sangat ingin kembali mengingatkan bahwa peristiwanya diawali dengan adanya suatu situasi.
Yang kisruh saat itu banyak berseliweran informasi.
Dan pasti langsung berhubungan dan mengganggu ketentraman dan ketertiban.
Sehingga dengan mengambil langkah.
Langkah yang cepat dilakukan Pak Gubernur.
Pesan pertamanya tentu kepada masyarakat adalah untuk memastikan bahwa.
Pemerintah, dalam hal ini pemerintah Provinsi Jawa Barat, Pak Gubernur.
Hadir dan kita ingin bisa menyelesaikan ini dengan cara-cara yang baik.
Dengan cara-cara yang memang seharusnya kita lakukan.
Sesuai dengan pranata hukum yang sudah kita miliki.
Dan terhadap pihak Panji Gumilang sendiri.
Dengan melalui tim investigasi.
Kita bertabayun, kita mengundang dan kita sempat bertemu.
Kemudian menyampaikan juga beberapa hal.
Beliau sendiri juga sudah bisa hadir langsung ke tempat kita bertemu.
Kemudian juga sesuai dengan permohonannya untuk juga pertanyaan-pertanyaannya diberikan secara tertulis.
Kita berikan dan beliau pun menyampaikan.
Yang bersangkutan juga menyampaikan jawaban jawaban tersebut.
Jadi dan alhamdulillah.
Sekurangnya kita bisa melihat.
Mudah-mudahan ini juga yang selalu kita.
Inginkan masyarakat juga memahami.
Khususnya yang juga langsung di saat peristiwa itu.
Bahwa ini sedang akan diselesaikan.
Dan penyelesaiannya memang tidak ada tidak lain.
Bagi bangsa kita yang berdasarkan hukum, ya kita.
Kalau memang harus diselesaikan melalui jalur hukum.
Ya sudah, kita lakukan proses ini.
Baik, Pak Tepi.
Apakah dengan adanya gugatan dari Panji Gumilang ini
Pemprov Jabar tetap merekomendasikan.
Agar Ponpes Al Zaitun ini ditutup begitu sementara?
Terkait dengan penutupan atau pelaksanaan kegiatan pontren.
Pada dasarnya kan adalah kewenangan dari pemerintah pusat.
Tentu dari beberapa pernyataan yang Pak Gubernur justru sampaikan adalah.
Terkait dalam rangka penyelesaian masalah ini.
Beliau yang juga sangat peduli.
Sangat concern dengan pengembangan pesantren.
Jangan sampai proses ini kemudian mengganggu hak.
Seluruh santri, seluruh
dan saya juga sangat berharap
saya juga sangat berharap
saya juga sangat berharap
Untuk kehilangan hak mendapatkan pendidikan.
Oke, jadi sikapnya Pemprov Jabar saat ini masih menunggu.
Sampai keputusan resmi keluar dari pemerintah pusat begitu ya Pak Tepi ya?
Dan sama sekali saya yakin.
Sudah dinyatakan beliau.
Sangat ingin tetap kegiatannya bisa berlangsung.
Jadi dua peristiwa yang harusnya bisa kita pisahkan.
Dalam hal penyelenggaraan pendidikan.
Artinya memperhatikan kepedulian Pak Gubernur.
Terhadap siswa yang belajar dan santri yang berada di sana.
Untuk tetap mendapatkan hak pendidikan.
Oke, Pak Tepi, ada arahan mungkin dari Gubernur Jawa Barat.
Pak Ridwan Kamil.
Dalam menghadapi gugatan terhadap Panji Gumilang ini?
Arahan khusus begitu?
Tidak khusus, Mbak.
Arahan tentu sudah kami dapatkan.
Ya tadi kita mempersiapkan.
Sebagaimana juga Pak Gubernur sudah sampaikan.
Karena kami memang bertugas.
Atributif terhadap setiap gugatan seperti ini.
Kita di Biro Hukum.
Dengan tim yang ada di Biro Hukum.
Untuk melakukan berbagai langkah.
Menghadapi gugatan tersebut.
Oke, jadi Pemprov Jabar siap ya?
Menghadapi gugatannya Panji Gumilang ya Pak Tepi.
Oke, terima kasih sekali.
Kabiro Hukum dan HAM.
Setda Provinsi Jawa Barat.
Tepi Wawan Darmawan.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia.
Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Pak Tepi.
Baik, terima kasih, sama-sama.